Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen ketiga ini akan kita isi dengan kabar pernak-pernik Ramadan.
Di Pantai Karangtekok, Banyu Putih, Situbondo inilah sebuah wisata keramba apung.
Mulai menjadi jujukan favorit bagi warga untuk aktivitas menunggu maupun berbuka puasa.
Di lokasi ini, pengunjung disajikan sebuah sensasi berbeda dengan nuansa budidaya kerapu atau keramba apung di tengah lautan dengan latar landscape Gunung Baluran.
Selain menikmati senja atau matahari terbenam, pengunjung bisa merasakan sensasi memancing hasil tangkapan sekaligus memasaknya di lokasi keramba.
Dengan tawaran ini, pengunjung pun bisa merasakan serunya membakar ikan disertai alunan gelombang laut.
Gimana sih sensasinya?
Nggak bisa diceritakan, asik banget kok. Asik ya.
Di sini bisa ngapain aja tuh?
Bisa mancing, ngerasain sensasi buka puasa di tengah laut malam.
Paket wisata di atas keramba tengah laut ini sengaja dibuka untuk memberi sensasi bagi wisatawan yang ingin berbuka puasa dari nuansa biasanya.
Mancing, bisa juga snorkeling kalau mau mereka sebelum buka puasa.
Kemudian kita juga bisa, mereka juga bisa langsung ini bakar.
Ikan secara langsung.
Untuk menikmati sensasi buka puasa di tengah laut ini, pengunjung cukup mengeluarkan biaya mulai Rp50.000 per paketnya.
Sudah bisa menikmati hasil aneka laut sepuasnya.